Kepolisian Resort Garut, Jawa Barat meminta keterangan dua pelaku adegan asusila yang viral di media sosial.
Salah satunya adalah seorang biduan lokal dan dua pelaku lainnya yang sudah diketahui identitasnya masih dicari polisi.
Polres Garut, Jawa Barat bergerak cepat menangkap pelaku adegan asusila yang viral di jejaring sosial Twitter.
Dari 4 orang yang terekam kamera, petugas mengamankan 2 orang pelaku Rabu malam.
Pelaku perempuan berinisial VI diamankan dari kawasan Tarogong Kidul.
Sementara seorang laki-laki berinisial A diamankan di kawasan Samarang.
Namun, karena A tengah sakit, polisi hanya melakukan pemeriksaan di rumahnya.
Vi dibawa menuju kantor polisi dengan didampingi keluarga.
Polisi mengungkap, VI merupakan biduan yang sering menyanyi di panggung acara pernikahan.
Sementara satu yang diduga pelaku atas nama inisial V ada di Mapolres ini, yang satu inisial A itu di rumah.
Tapi sebelum demikian pemeriksaan sudah dilakukan karena mengingat kondisinya sedang sakit.
Polisi masih mendalami motif pelaku merekam perbuatan asusila tersebut.
Selain memburu dua pelaku lain, polisi mendalami kemungkinan motif komersial produksi film porno pada kasus ini.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.